Ya, ke informasi berikutnya, Panglima TNI Jenderal TNI Gatot Nurmantyo menilai keputusan Presiden Joko Widodo mengusulkan Kepala Staf Angkatan Udara Marsekal Hadi Tjahjanto sebagai penggantinya ini sudah tepat.
Ya, namun Panglima TNI menyatakan salah satu tantangan terbesar yang harus dihadapi Panglima TNI pada masa kerjanya nanti adalah tahun politik 2018 sampai 2019.
Panglima TNI Gatot Nurmantyo berharap proses penggantiannya sebagai Panglima TNI berjalan cepat, tanpa harus menunggu masa pensiunnya habis pada 1 April 2018 nanti.
Ia menyebut hal itu bertujuan untuk menghindari terjadinya dualisme kepemimpinan di TNI.
Selanjutnya, Gatot juga menyatakan salah satu tantangan terbesar yang akan dihadapi penggantinya nanti.
Adalah tahun politik, yaitu pada tahun 2018 dengan adanya pemilihan kepala daerah serentak dan pemilihan presiden pada tahun 2019.
Ada 171 ya. Dan semua benar-benar berjuang karena yang menentukan kepala daerah ini juga modal untuk pemilu legislatif sama pilpres.
Ini agak keras ini. Agak keras. Nah, inilah yang perlu diantisipasi betul.
Uji kelayakan dan kepatutan bagi calon Panglima TNI yang baru akan digelar Rabu esok.
Diprediksi uji kelayakan dan kepatutan itu akan berjalan mulus karena anggota DPR sepertinya sudah memberi lampu hijau untuk pencalonan Marsekal Hadi Tjahjanto sebagai Panglima TNI.
Soal figur dan sebagainya, saya kira Pak Jokowi sewaktu memilih para pembantu-pembantunya pasti sudah bicara dengan mereka.
Menimbang-nimbang strategi TNI kita di masa depan, ya kan, pasti sudah mendiskusikan juga dengan Pak Gatot yang akan diganti dan dengan Pak Hadi yang akan mengganti, pasti sudah bicara juga.
Namun Kepala Staf Angkatan Udara Marsekal Hadi Tjahjanto masih enggan berbicara mengenai pencalonannya sebagai Panglima TNI oleh Presiden.
Ia hanya meminta doa agar proses pergantiannya ini berjalan lancar.